Kita tidak kehilangan lambang kita, semboyan kita yang metal.
Harapan kita, kita masih metal.
Karena memang pesan kami, mudah-mudahan teman-teman ikhlas memberikan kepada kami hat-trick.
Tetapi kami sangat yakin bahwa seluruh peserta pertandingan akan mempersiapkan diri.
Kita kaget ketika di Piala Dunia kemarin Jepang menggulung Jerman.
Pendatang baru bisa mendukung tim Panser.
Jadi kami pasti bersiap-siap.